Anda kembali menyaksikan Viral. Hari ini menjadi hari spesial bagi Presiden ke-7 Republik Indonesia, Joko Widodo.
Presiden Jokowi hari ini berulang tahun ke-50.
Presiden Joko Widodo lahir di Surakarta 21 Juni
Ia merupakan putra sulung dari empat bersaudara, putra pasangan Notomi Harjo dan Sujatmi.
Ucapan ulang tahun untuk Presiden Jokowi pun berdatangan di media sosial termasuk dari sejumlah kementerian.
Dan Menteri Negara tagar HBD Jokowi kerja pakai hati bahkan menjadi trending topik nomor 1 di Indonesia.
Selamat ulang tahun untuk Pak Jokowi.